Sementara itu, Kementerian Pertanian mendorong agar petani bisa memanfaatkan program asuransi usaha tani padi atau AUTP.
Dengan cara segera mengajukan klaim apabila terdampak puso atau kekeringan.
Berdasarkan data Kementerian Pertanian, pemerintah menargetkan subsidi premi dapat mencapai 1 juta hektar lahan tanaman padi.
Dengan realisasi di Jawa, Bali, dan Nusa Tenggara seluas 232.255 hektar lahan yang telah mengikuti program asuransi tani ini.
Kemudian realisasi dari daerah-daerah yang terkena bencana kering ini ada lebih kurang 232 ribu hektar.
Dan itu kita harapkan langsung mengajukan klaim ke asuransi Jasindo.